Kawasan Asia Afrika di pusat kota Bandung seolah menjadi magnet bagi wisatawan.
Tak hanya menawarkan wisata sejarah, lokasi ini menjadi alternatif wisata murah meriah di Kota Bandung.
Wisatawan tak segan mengabadikan berbagai momen melalui ponsel pintar di beberapa titik kawasan Asia Afrika.
Keberadaan sosok hantu Asia Afrika juga menjadi hal menarik bagi wisatawan untuk diabadikan.
Saking menjadi favoritnya kawasan Asia Afrika ini, sehingga memang antrian kendaraan ini di sepanjang jalur Asia Afrika Kota Bandung ini tidak bisa terhindarkan.
Satu hal yang perlu Anda siapkan adalah perhatikan tempat parkir Anda sehingga ketika Anda melakukan aktivitas di lokasi ini bisa dilakukan dengan nyaman, aman, dan juga lancar.
Berjalan ke arah barat, kita akan tiba di alun-alun kota Bandung yang ramai dipadati wisatawan.
Tak hanya menawarkan hamparan rumput sintetis luas yang tepat berada di depan Masjid Raya Bandung.
Alun-alun ini dilengkapi berbagai permainan.
Anak.
Jauh dari alun-alun Bandung, saya berjalan menuju Jalan Braga.
Jalan yang telah ada sejak zaman kolonial Belanda kembali menawarkan wisata swafoto.
Bangunan bergaya Art Deco menjadi daya tarik utama jalanan ini.
Karena menarik aja ya ngelihat Braga dari tahun ke tahun.
Kayaknya makin lama tuh nambah terus kafe-kafe, tempat pernak-pernik yang unik-unik.
Refreshing aja gitu untuk ngelihat satu jalanan di.
Kota Bandung gitu yang bisa santai-santai aja gitu.
Ada sejarahnya kelihatan juga masih dekornya segala macam.
Arsiteknya masih kelihatan banget model kota tuanya.
Terus di sini juga kan kita gratis ya.
Kalau ke Lembang, rencananya ke Lembang tadi udah, cuma mahal.
Kalau di sini murah, iya murah, terus banyak lah.
Terus kita kan dekat sama itu Masjid Agungnya, jadi bisa sholat di sana.
Iya, jadi terjangkau lah.
Selain menjadi wisata swafoto, kawasan Braga juga terkenal sebagai pusat kuliner di kota Bandung.
Kalau di Braga, di kota Bandung tidak foto-foto, di kawasan Braganya kayaknya kurang afdol.
Makanya tadi saya sempat mengambil beberapa bangunan yang nilai historisnya cukup tinggi juga untuk kemudian saya abadikan.
Nah, bagaimana liburan di Kota Bandung, 3 tempat dalam satu kawasan, menarik bukan?
Mulai dari Asia Afrika, kemudian alun-alun, dan berjalan sedikit ke kawasan Braga Kota Bandung.
Tapi ada satu hal yang perlu Anda perhatikan.
Saat ini Bandung cuacanya kurang bersahabat.
Kadang-kadang turun hujan dengan intensitas yang beragam.
Oleh karenanya Anda harus perhatikan ketika Anda berwisata di Kota Bandung.
Satu lagi, menjelang tahun baru 2020, Anda dipastikan akan aman berwisata di kota ini.
Karena memang pihak kepolisian dari Polrestabes Bandung sudah menyiagakan lebih dari 2.300 personil.
Untuk menjaga keamanan dan juga kenyamanan Anda berwisata di Kota Bandung.
Kiki Haryadi, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.